Ya, jadi itu ya clear bahwa memang ternyata Vicky vape-nya itu negatif begitu.
Tapi ya tentunya mudah-mudahan nih jangan sampai hobi-hobi yang masa kini ya, vape itu ternyata malah disalahgunakan begitu.
Yang jelas juga yang paling penting adalah jauhi narkoba lah, udah nggak keren.
Kalau misalnya sekarang memang ada saudara-saudara kita atau teman-teman kita yang kita ketahui adiktif ya terhadap narkoba.
Mungkin bisa langsung dibawa ke ini ya, apa namanya, tempat pengobatan begitu.
Karena jika begitu bukan lagi masuk ke kriminal.
Jadi harus disadarkan dari sekarang ya, jangan sampai nanti kalau sudah ketangkep baru nyesel.
Nah, kini kita bergeser dulu ke informasi lain di mana anggota Polsek Ternate Selatan Provinsi Maluku Utara
Pada Selasa lalu mengamankan seorang pria pelaku pencurian dengan modus menggunakan cadar.
Atau yang saat ini disebut sebagai cross hijabers.
Nah, sementara itu pemerintah Kota Surabaya, Jawa Timur menempatkan petugas khusus di masjid-masjid.
Seiring ramainya isu di media sosial tentang pria berpenampilan muslimah yang memasuki saf salat wanita.
Anggota Polsek Ternate Selatan Provinsi Maluku Utara mengamankan AM, 19 tahun, pelaku pencurian dengan modus menggunakan cadar.
Atau yang sekarang biasa disebut cross hijaber.
Dari tangan pelaku, polisi mengamankan sejumlah barang bukti berupa telepon seluler dan barang berharga lainnya.
Di hadapan petugas, pelaku mengaku sudah melakukan aksinya di berbagai lokasi.
Modusnya ini, pria ini memakaikan pakaian wanita.
dan menerima pakaian wanita yang berharga lainnya
terdekati calon korbannya
Setelah calon korbannya itu lengah, barulah barang-barang mereka diambil.
Korbannya pun pria dan ada yang waria juga.
Pada saat ditangkap, tersangka ini masih menggunakan pakaian wanita yang bercadar.
Keberadaan komunitas pria yang mengenakan busana muslimah atau cross hijaber menimbulkan keresahan dan mendapat tanggapan negatif dari masyarakat.
Menanggapi kekhawatiran ini, pemerintah Kota Surabaya melalui Satpol PP dan Linmas.
Mengerahkan Askar Al-Muhajirin untuk menjaga masjid-masjid.
Askar Al-Muhajirin yang seluruh anggotanya perempuan ini bertugas 24 jam sehari sejak minggu lalu.
Mengantisipasi kejadian di Jawa Barat kemarin.
Pemerintah kota dalam ini Bu Wali sudah menginstruksikan kepada saya.
Untuk melakukan pemantauan yang pertama masjid yang ada di wilayah pemerintah kota.
Itu Masjid Muhajirin dan Masjid yang DPRD.
Jadi di situ kita tugaskan staf Satlinmas yang perempuan.
Mereka nanti bisa masuk di saf-safnya perempuan itu.
Kalau ada cross hijaber yang mencurigakan, mereka berhak untuk menegur.
Dan mereka sudah kita lengkapi dengan bela diri juga.
Pemerintah Kota Surabaya juga tengah mengajak takmir masjid se-Surabaya untuk lebih waspada.
Takbir masjid juga warga dapat melapor ke 112 jika terganggu dengan kehadiran komunitas cross hijaber.
Tim Liputan CNN Indonesia.